Pertambahan jumlah positif COVID-19 di berbagai wilayah meningkat dalam beberapa hari terakhir.
Penambahan kasus positif ini terjadi imbas libur Lebaran dan juga mobilitas masyarakat yang cukup tinggi.
Lalu bagaimana penanganan pandemi di Jawa Timur? Kita akan berbincang dengan Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Selamat malam, Pak Emil.
Insya Allah baik.
Alhamdulillah sehat-sehat selalu.
Bisa segera terkendali.
Baik, itu yang kita ingin dapatkan.
Bagaimana cerita dari Jawa Timur, Pak?
Karena kalau di Jakarta saya mengutip Pak Anies sudah menggambarkan Jakarta memasuki fase kritis.
Kapolda mengatakan Jakarta tidak baik-baik saja.
Apakah dua istilah itu saat ini bisa menjadi gambaran juga apa yang terjadi di Jawa Timur?
Atau kondisinya berbeda?
Kita punya satu patokan angka agregat yang disebut.
Nah, rate of transmission ini untuk Jawa Timur ada di angka
1,2, artinya terjadi pertumbuhan kasus.
Dan trennya adalah tren naik.
Bukan tren turun ataupun landai.
Nah, ini adalah catatan yang sangat penting.
Bahwasanya dengan kondisi yang seperti itu.
Kita perlu meningkatkan kewaspadaan.
Saya tidak ingin mengotak-ngotakan istilah sedang baik-baik atau baik-baik saja.
Tetapi secara medis, secara epidemiologi.
Maka ini adalah situasi yang memerlukan keseriusan.
Saya mohon izin, ada data juga di sini.
Selain rate of transmission di tingkat provinsi di Indonesia.
Dari 38 kabupaten kota di Jawa Timur,
Sebenarnya ada 7 yang rate of transmission-nya itu zona biru atau bawah 1.
Yang lainnya satu ke atas.
Artinya ini merupakan satu keperluan waspadanya.
31 kabupaten kota di Jawa Timur.
Tetapi tentunya tingkat signifikansi dari angka ini memang ada perhatian khusus terhadap dua wilayah.
Saya ulangi, bukan Madura, tapi Bangkalan.
Bangkalan kita sudah mendapatkan begitu banyak informasi.
Adanya ditemukannya varian baru virus Delta di sana.
sebelum kita mulai
Sebelum kita berbicara mengenai Bangkalan,
Perkembangan Madiun bagaimana, Pak?
Ya, di Madiun juga kita melihat kasusnya kemarin ini naik.
Di Madiun sebanyak di kota 22.
Ya, kemudian di Kabupaten Madiun sendiri 25.
Jadi memang angka ini.
Tetapi kita melihat tren beberapa hari terakhir.
Kita juga ingin memastikan.
Bahwa tidak terjadi peningkatan yang tidak terpantau.
Juga sudah menerjunkan.
Tim khusus dari Brimob bersama dengan Marinir.
Bukan hanya ke Bangkalan.
Tetapi juga ke wilayah Madiun.
Artinya penyekatan memang dilakukan dengan jumlah personil yang cukup memastikan mobilitas.
Tidak tinggi begitu ya Pak ya.
Bangkalan sendiri kan kita tahu sejak awal mendapatkan begitu banyak tantangan.
Bagaimana reaksi dari masyarakat di sana?
Apalagi ketika diminta untuk tes antigen saja kemudian masih terjadi penolakan.
Ya, kami juga baru berbincang dengan Ibu Gubernur.
Bahwa memang sebagai contoh di Ngawi.
Yang terjadi kenaikan kasus.
Dilakukan pembatasan di tingkat mikro.
Karena desa-desa di sana dibatasi.
Dan warga justru cukup aktif melakukan.
Permohonan untuk dites.
Inilah yang juga sedang diupayakan.
Tentunya di Bangkalan.
Dengan terjunnya semakin banyak aparat yang terjun.
Harapannya akan semakin banyak pelayanan kepada masyarakat.
Nah, harapannya masyarakat kemudian dengan pelayanan yang lebih baik.
Akan semakin tergerak untuk bisa percepat proses-proses pelandaian kursa COVID-19 di Bangkalan ini.
Pak Emil, bagaimana kemudian menyamakan narasi?
Sehingga ini berimplementasi pengetatan di lapangan.
PPKM Mikro yang saat ini sudah berlangsung di beberapa wilayah.
Bagaimana memastikan bahwa arahan dari Pemprov Jatim sampai ke jajaran kepala daerah diterapkan dengan tepat?
PPKM Mikro ini kalau di Jawa Timur.
Karena kita adalah daerah yang kemudian unit terkecilnya ada yang desa, ada yang kelurahan.
Ada mayoritas ini adalah desa.
Totalnya sekitar 8.000 desa dan kelurahan.
Adalah desa.
Maka memang peran dari kepala desa sangatlah penting untuk bisa mendorong kesadaran masyarakat.
PPKM mikro ini kan konsepnya adalah zonasi sampai tingkat RT.
Yang kemudian disupport juga dengan adanya posko di tingkat desa atau kelurahan.
Yang secara anggaran juga disupport dengan alokasi dari dana desa.
Nah, oleh karena itu sejak awal berdiri ini terus berjalan.
Tetapi sampai saat ini.
Kalau kita lihat zonasi.
Untuk PPKM Mikro ini ada 70-an lebih RT zona merah.
Dan 70 lebih RT zona orange.
Yang kebanyakan memang kita temukan di Bangkalan.
Terakhir Pak Wagub.
Banyak suara yang mengatakan bahwa PPKM Mikro tampaknya tidak begitu berhasil.
Melihat bagaimana masifnya perkembangan kasus saat ini.
Apakah kemudian ada rencana strategi yang berbeda di kemudian hari?
Jadi memang ada beberapa faktor yang kemudian meningkatkan resiko COVID-19.
Kita meyakini PPKM Mikro memang definisinya adalah.
Apabila di daerah tersebut.
Penghuni atau istilahnya residen di RT tersebut.
Lebih dari lima.
Dia masuk kemudian ke zona orange.
Kemudian di atas itu masuk ke zona merah.
Memang ternyata titik-titik yang rawan ini tidak hanya terjadi di mana warga setempatnya.
Inilah yang kemudian ada titik kerawanan lain adalah di pusat-pusat kegiatan.
Nah, pusat kegiatan ini diaturnya memang bukan dengan skema mikro,
Tetapi PPKM-nya.
Maka di sinilah sebabnya.
Ada ruang sesuai dengan kondisi masing-masing.
Apakah akan membatasi kegiatan sosial budaya?
Membatasi kegiatan mengajar.
Ini semua sesuai dengan kondisi masing-masing daerah.
Ini yang kita sebut sebagai pengaturan di tingkat pusat kegiatan.
Nah, yang ketiga adalah memang mobilitas.
Inilah sebabnya memang.
Dengan adanya ditemukannya varian-varian Delta.
Ini memang solusi yang sedang dilakukan untuk menyelamatkan masyarakat.
Secara medis adalah dengan melakukan penyekatan dan screening kesehatan berbasis rapid.
Namun demikian, apabila kemudian ada langkah-langkah.
Pembatasan yang lebih mikro dan dianggap lebih efektif.
Itu tentu akan menjadi pertimbangan yang selalu kita update situasinya setiap saat.
Jadi kita terus mencari format yang terbaik untuk melindungi masyarakat.
Dan juga tentunya menjaga kesinambungan penghidupan dan kesejahteraan masyarakat.
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mengeluarkan ancaman lockdown.
Jika masyarakat tidak tertib protokol kesehatan.
Tanggapan Anda seperti apa?
Apakah kemudian wacana lockdown ini juga menjadi salah satu opsi dalam penanganan COVID-19 untuk wilayah Jawa Timur?
Semua opsi untuk melindungi masyarakat tentu selalu menjadi pertimbangan.
Tetapi pendefinisiannya adalah memang kita bergerak dari mengoptimalkan yang ada.
Kita ingin memastikan bahwa.
Penerapan PPKM Mikro itu sebenarnya ada elemen pembatasan mobilitas.
Kalau RT-nya itu sudah di atas 5 kasusnya atau 10.
Itu keluar masuk RT itu harus ada pembatasan.
Harus ada pembatasan mobilitas.
Harus ada penyekatan sampai tingkat mikro.
Nah, inilah sebabnya saat ini personil ditambah.
Dengan tujuan untuk mengefektifkan upaya tersebut di titik-titik yang disebut hotspot tadi.
Dan harapannya kita bisa mendapatkan data yang lebih valid.
Saya rasa saya tidak dalam posisi untuk mengasumsikan.
ada yang mengatakan
De.
Kita akan terus bekerja dengan sangat keras.
Untuk kemudian mengevaluasi setiap perkembangan yang ada.
Baik, Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Terima kasih Pak waktu Anda malam hari ini di CNN Indonesia.
Salam sehat selalu.